Anu kok di jalan tidak melalu lintaskan ternaknya di luar. Nah, jadi fokusnya di mana sekarang?
Fokusnya adalah bagaimana menyembuhkan hewan-hewan yang sakit itu.
Karena bisa sembuh.
Dan dari berapa banyak hewan yang ada di Jawa Timur.
Yang terkena memang proporsinya kecil.
Tapi kan ini bukan sesuatu yang kita anggap remeh.
Jadi kalau di Jawa Timur ini justru yang paling kedengeran.
Karena kita yang paling aktif juga untuk mencari tahu.